Bea Cukai Tanjung Priok, Jakarta Utara berhasil menggagalkan penyelundupan 10 kontainer berisi komoditas produk hasil laut ilegal.
Dan kegiatan ekspor hasil laut dengan tujuan negara-negara Eropa dan Asia ini merugikan negara sebesar 55 miliar rupiah.
Ditjen Bea Cukai Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara menggagalkan penyelundupan 10 kontainer berisi produk ikan laut ilegal.
Produk hasil laut yang berasal dari perairan Manado dan Jakarta ini akan diekspor ke Singapura, Hong Kong, Tiongkok, Vietnam, dan 5 negara di Eropa.
Kontainer produk hasil laut ilegal ini didaftarkan dengan nama pengangkut keripik singkong.
Namun saat diperiksa, kontainer berisi beragam komoditas yang bersumber dari hewan laut.
Seperti ikan kerapu kering, teripang, ubur-ubur, tepung udang, dan isi perut ikan malong.
Komoditas tersebut bernilai lebih dari 55.

Kita berhasil melakukan penegakan terhadap 10 kontainer ini.
Di mana nilai perkiraan barangnya sejumlah kurang lebih 55 miliar lebih.
Selain muatan ekspor yang dimanipulasi, 10 kontainer komoditas itu tidak berasal dari eksportir terdaftar.
Kontainer juga tak memiliki sertifikat Hazard Analysis Critical Control dan sertifikat kesehatan.
Sofian Firdaus, Jakarta.